Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto malam ini menyambangi rumah Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas, Jawa Barat.
Prabowo tiba bersama rombongan pukul 18.35 dengan mengendarai mobil Toyota Alphard berplat Kementerian Pertahanan.
Ditemui wartawan usai pertemuannya dengan SBY,
Prabowo hanya menyebut kehadirannya ke Puri Cikeas tak membahas persoalan politik.